Aktor era 90-an Jeremy Thomas melapor ke Divisi Propam Mabes Polri.
Jeremy melaporkan oknum polisi yang diduga melakukan penganiayaan kepada putra sulungnya Axel Matthew Thomas.
Sebelumnya, Axel disebut ditangkap petugas Satuan Narkoba Polres Bandara Soekarno-Hatta di Hotel Kristal, Jakarta.
Karena diduga sebagai pemakai narkoba.
Aktor senior Jeremy Thomas bersama kuasa hukumnya melapor ke Divisi Profesi dan Pengamanan Mabes Polri.
Jeremy Thomas pun menceritakan kronologis kejadian penganiayaan yang dialami anaknya Axel Matthew Thomas.
Jeremy menuturkan awalnya Axel pergi ke Pondok Indah diantar oleh asisten rumah tangga.
Menggunakan sepeda motor untuk membeli baju dari temannya.
Namun kemudian oleh temannya, Axel diarahkan untuk mendatangi Hotel Kristal Cilandak Barat, Jakarta Selatan.
Masih menurut Jeremy, setibanya di Hotel Kristal, Axel langsung dicekik oleh seseorang yang mulutnya berbau alkohol.
Aksel mengira orang tersebut adalah perampok yang membuatnya kabur untuk menyelamatkan diri.
Saat hendak kabur, yang terjadi kemudian Axel diberi tembakan peringatan sebanyak 4 kali.
Selanjutnya, Axel dimasukkan ke dalam mobil dan dibawa ke Hotel Kristal oleh orang tersebut yang mengaku sebagai oknum polisi.
Di Hotel Kristal, Axel kemudian dianiaya oleh empat oknum polisi di sebuah kamar.
Total ada 8 orang di dalam kamar tersebut.
Borgolnya bukan borgol polisi, tapi borgol security.
Security dari hotel.
Padahal anak saya tidak ada, perlu saya clearkan ya, dia bukan ditangkap oleh narkoba.
Dia itu diarahkan, dipaksa untuk mengaku, dan faktanya tidak ada barang bukti apa-apa.
Dia clear, tidak ada tersangkut dengan yang namanya barang-barang tersebut.
Dan dia itu mau dipulangkan.
Dipulangkan sama mereka gara-gara mereka pikir ya nggak ada apa-apa.
Tapi setelah itu, setelah dia diciduk.
Penyiksaan.
Pengeroyokan.
Dan pengambilan barang-barang dia dengan kekerasan.
Sepatu, dompet, handphone, bajunya dia.
Axel pulang dengan sendal hotel, dengan baju yang sudah bukan baju dia.
Handphone yang sudah tidak ada.
Jadi yang akan kami laporkan pidananya adalah penyekapan.
Pengeroyokan, penganiayaan, dan pengambilan pencurian barang-barang dengan kekerasan.
Dan sekarang kami melaporkan ke Propam.
Setelah mendapat kabar dari asisten rumah tangganya tentang kondisi Axel,
Jeremy kemudian meminta.
Bantuan unit Jatanras Polda Metro Jaya untuk menjemput Axel dari Hotel Kristal.
Akibat dianiaya, Aksan mengalami luka-luka di wajah, tangan, punggung, lutut, dan tulang rusuk.
Luka-luka yang diderita Axel sudah divisum di RSCM.
Yang selanjutnya dilampirkan dalam laporan Jeremy Thomas.
Selain oknum polisi, Jeremy juga akan menuntut manajemen Hotel Kristal.
Karena menghalang-halangi dirinya saat akan menjemput Axel.
Arief Kurniawan, Jakarta.